Dia baik sekali.
Kalau nggak karena dia.
Mama bisa ketabrak.
Mama lupa tanya.
Pokoknya Mama terkesan sekali sama kebaikannya.
Tadi mama mau kasih uang.
Untuk ucapan terima kasih.
Tapi dia tolak.
Semoga dengan kejadian ini.
Mama pelan-pelan bisa berubah.
Dan mau menerima.
Aku sangat berharap.
Anak itu secepat mungkin bisa ditemukan.
Kok kamu malah ngelamun?
Yuk kita pulang ya, Ma. Ayo, ayo.
Harus kerja keras kayak gitu.
Kalau aku kasih uang.
Pemberian Om Baik ini ke Bunda.
Pasti Bunda nggak mau terima.
Kan tadi Bunda bilang tungguin Bunda aja di sana.
Bunda belum selesai kerja.
Bening mau bantuin Bunda.
Gak usah, Nak.
Jangan, udah kamu tunggu aja.
Duduk sini aja dulu yuk.

Kita akan di sini terus.
Ini kita mau cari tempat buat istirahat.
Musola pasar aja ya.
Kita tidur di musola aja.
Sekalian Bening bisa sholat.
Dan berdoa kepada Allah.
Supaya Bening bisa secepatnya ketemu sama.
Ibu kandung Bening.
Gak repotin Bunda lagi.
Jangan berpikir gitu dong, Nak.
Kamu itu gak pernah ngerepotin Bunda loh.
Bunda itu kan sayang banget sama

Segera mempertemukan Bening dengan.
Kanesa. Karena hanya Kanesa lah.

Astagfirullahaladzim. Kotak amal kemalingan lagi. Wo! Wo!
Kotak amal kemalingan lagi, wo. Ada maling. Dia sendiri nih, Pak. Astagfirullahaladzim.
Ini nggak bisa biarin gini nih toko.
Komar nih, udah keseringan. Ada apa, Pak? Ini, Mbak, uang kotak amalnya hilang.
Saya tuh curiga deh, Pak. Tadi ada laki-laki dari dalam.

Ingat kok ciri-cirinya seperti apa. Coba ya. Mbak mau ke mana?
Aja modus nih Pak Komar.
Jangan dia yang mencuri, Pak. Udah, kita periksa aja tasnya sekarang, Pak Komar. Iya betul, Pak.
Komar, kita periksa aja tasnya biar ada bukti.
Maaf, Mbak, boleh nggak kita periksa tas Mbak? Boleh, Pak.